Didampingi Ibu Negara Iriana Jokowi, Presiden Joko Widodo tiba di Balkondes Gade Village, Desa Ngargogondo,
Kecamatan Borobudur, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah, Sabtu siang.
Untuk membuka rapat kerja nasional kelima kelompok relawan Projo.
Dalam acara tersebut tampak hadir Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo dan Kepala Staf Kepresidenan Muldoko.
Dalam pidatonya, selain menyinggung soal pemulihan ekonomi akibat dampak pandemi COVID-19 dan perang Rusia-Ukraina.
Jokowi mengingatkan kepada relawan Projo untuk tidak tergesa-gesa mengambil keputusan politik jelang Pilpres 2024 mendatang.
Karena kita harus fokus dan bekerja untuk menyelesaikan persoalan-persoalan tadi.
Yang ketiga, urusan politik, ojo kesusu sik.
Meskipun mungkin yang kita dukung ada di sini.
Sudah dibilang, jangan tergesa-gesa.
Ini mau tergesa-gesa ini kelihatannya.
Usai membuka Rakernas Projo kelima tersebut, Presiden beserta rombongan meninggalkan lokasi sambil membagi-bagikan kaos.
Sementara itu saat menggelar jumpa pers di Balkondes Gade Village, Ngargogondo, Ketua Umum Projo
Mengaku relawan Projo akan taat terhadap arahan Presiden Joko Widodo selaku Ketua Dewan Pembina Projo.
Sesuai perintah Pak Jokowi, ojo kesusu.
Jadi Projo belum menentukan dan belum bersikap tentang siapa capres.
Rapat kerja nasional kelima relawan Projo tersebut digelar internal selama 2 hari,
Hingga 22 Mei 2022 dengan melibatkan 3.000 pengurus se-Indonesia.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.
Presiden Joko Widodo menghadiri rapat kerja nasional kelima relawan Projo.
Dalam forum Rakernas Projo, Presiden Jokowi meminta relawannya tidak tergesa-gesa mengambil keputusan politik jelang Pilpres 2024.
Meski sosok yang didukung hadir dalam Rakernas Projo.
Di situ terlihat kehadiran Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo. Apakah ini sinyal dukungan Jokowi pada Ganjar Pranowo?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Umum Projo, Budi Arie.
Setiadi. Selamat sore, Pak Budi.
Dan Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia, Hanta Yuda. Selamat sore, Mas Hanta.
Selamat sore, Nana.
Oke, saya mau ke Pak Budi terlebih dahulu. Pak Budi, kita tahu ya kemarin Presiden sudah hadir, ramai sekali disambut oleh relawan.
Harapannya pasti relawan dapat kisi-kisi dari Presiden Jokowi siapa yang akan didukung pada Pilpres 2024.
Tapi Presiden kemarin nggak ngomong begitu ya, tapi memberikan beberapa message yang kuat.
Tapi saya ingin tanya, seberapa penting sebetulnya arahan dan kisi-kisi Presiden Jokowi kepada para relawannya untuk mendukung Capres 2024?
Loh, pemilu 2024 ini kan bagian dari konsentrasi politik yang menjadi agenda rutin kenegaraan. Ya.
Sehingga seluruh organisasi termasuk kami, Projo juga melakukan konsolidasi untuk mempersiapkan langkah-langkah strategis.
Dan kita kan sebagai Projo ini sangat berkepentingan bahwa pemerintahan perubahan yang dilakukan oleh Pak Jokowi ini kan terus berlanjut.
Dengan sosok yang punya komitmen untuk terus perjuangkan agenda agenda.
Oke, berarti memastikan bahwa penerus yang akan terpilih nantinya akan meneruskan program-programnya Pak Jokowi begitu ya.
Itu kepentingannya dari relawannya Pak Jokowi, relawan Projo begitu ya Pak Budi?
Jadi kita punya harapan bahwa pemerintahan Pak Jokowi selama 8 tahun ini kan sudah terbukti melakukan banyak kerja yang luar biasa.
Sehingga ekspektasi dan harapan rakyat figur pengganti Pak Jokowi ini harus paling tidak menyamai semangat dan figur yang dimiliki oleh Jokowi.
Sama komitmen terhadap bangsa dan negara ini.
Oke, Pak Budi, saya ingin tanya ya, apakah jika Presiden Jokowi kemudian menentukan pilihan, lantas serta-merta relawan Projo akan turut mendukung calon yang sama atau mungkin bisa terpecah belah?
Saya yakin semua relawan militan Pak Jokowi itu solid dan tunduk kepada Pak Jokowi.
Karena merah kata Pak Jokowi, merah kata Projo.
Putih kata Pak Jokowi, putih kata Projo.
Merah putih kata Pak Jokowi, merah putih kata Projo.

Jadi tegak lurus ya. Seluruh relawan Pak Jokowi yang sangat militan dari Sabang sampai Merauke, dari Miangas sampai Pulau Rote ini memiliki kekuatan, memiliki daya juang, militansi, semangat untuk kembali menjalankan instruksi dan komando dari.
Oke, Mas Hanta, Anda percaya bahwa relawan Projo ini akan tegak lurus dengan pilihannya Pak Jokowi?
Kalau misalnya tadi disampaikan oleh Pak Budi.
Kalau Pak Jokowi memilih A, maka relawannya akan memilih A.
Kemudian kalau Pak Jokowi memilih B, relawannya juga akan tegak lurus memilih B.
Dari Sabang sampai Merauke, Anda percaya bahwa ini akan tegak lurus seperti itu?
Kan ini bukan partai politik, bagaimana memastikan bahwa relawan akan punya sikap yang sama dengan Pak Jokowi?
Ya, Pak Jokowi yang kita sebut Jokowi itu adalah sekarang ini Presiden Republik Indonesia.
Beliau tentu punya otoritas kekuasaan dan kewenangan yang kuat.
Lalu dengan otoritas dan kewenangannya itu, Pak Jokowi tentu memiliki kepentingan siapa untuk menjadi penerusnya.
Dan lalu catatan pentingnya adalah dengan yang dimiliki oleh Jokowi yang kita sebagai aktor politik ya.
Memiliki jejaring kekuasaan yang relatif kuat karena sedang menjabat.
Sebagai memiliki jejaring partai-partai politik dan jadi relawan, itulah yang menyebabkan saya kira para relawan nanti bisa terpaksa.
Atau secara setia loyal untuk tegak lurus pada Jokowi.
Jadi sepanjang Pak Jokowi masih memiliki popularitas politik, memiliki itu, maka ada potensi untuk terus tegak lurus.
Jadi ada potensi untuk kuat karena keduanya saling membutuhkan simbiosis politik mutualisme.
Karena salah satu jejaring, karena Pak Jokowi saya katakan tadi bukan ketua umum partai, salah satu kekuatan beliau selain sebagai presiden sedang berkuasa,
Memiliki jejaring relawan relawan yang cukup solid seperti Projo.
Di saat yang sama saya kira Projo juga memiliki kepentingan dengan dekat dan selalu bersama Jokowi akan menjadi entitas politik yang kokoh untuk menjadi penyeimbang.
Meskipun tidak sekuat partai politik misalnya.
Sehingga dua hal ini sangat penting untuk berperan, mengambil peran dalam dinamika politik elektoral 2024.
Satu sisi Pak Jokowi sebagai aktor politik sekaligus presiden sedang menjabat.
Berpotensi besar menjadi kingmaker yang kuat di luar ketua umum partai yang sekarang ini.
Saya ulangi, berpotensi menjadi kingmaker di luar Ibu Megawati, di luar Pak Surya Paloh, di luar Prabowo dan sebagainya.
Satu-satunya aktor di luar ketua umum yang berpotensi menjadi kingmaker yang bisa mengumpulkan partai politik adalah Jokowi.
Karena itulah Jokowi saya kira, prediksi saya di 2024 memiliki peran yang cukup strategis dalam menentukan siapa calon presiden.
Di luar nama Ibu Mega, di luar Pak Surya Paloh berpotensi sebagai kingmaker.
Nah, di titik inilah saya kira statement Pak Jokowi bicara 2024 itu sangat penting.
Dan bagi tidak hanya bagi relawan, tetapi bagi partai politik, bagi dinamika politik elektoral kita menjelang.
2004, 20 tahun, 2 tahun ke depan ini, saya kira sangat ditentukan pada dinamika ini.
Termasuk statement terakhir di agenda di acara Itu, Nana. Nanti kita bahas itu.
Oke, Mas Anta, selain menjadi kingmaker ya, seberapa signifikan sebetulnya perannya Pak Jokowi dan relawan Projo ini ya?
Kita nggak tahu jumlahnya.
Pak Budi, berapa saat ini relawannya?
Apa Projo? Projo itu bergerak dari Sabang sampai Merauke.
Kita ini udah sampai grassroots nih.
Rakyat ini, gerakan rakyat.
Oke, seberapa signifikan?
Saya mengatakan relawannya itu proven karena mengantarkan beliau menjadi kali.
Menang. Masalah ini kita ini bukan organisasi yang awang, bukan kaleng-kaleng nih.
Akar rumput, grassroots.
Tadi banyak sekali kalau menurut Pak Budi ya, dari Sabang sampai Merauke, dari akar rumput, dari grassroots.
Tapi selain menjadi kingmaker, seberapa signifikan sebetulnya perannya Pak Jokowi dan juga relawannya untuk mendongkrak elektoral salah satu capres yang akan di-endorse pada Pilpres 2024?
Ya, dibandingkan jaring relawan yang lainnya, saya kira harus kita akui memang Projo relatif yang paling solid ya.
Kokoh, tidak terbelah dukungannya dan konsensus cukup besar.
Satu sisi.
Tetapi dalam dinamika politik kita nanti ada dua tahapan, Nana. Ada dua, yaitu sebelum eleksi, pertarungan pemilihan itu ada kandidasi, pencalonan.
Nah, di kandidasi ini yang paling kuat menentukan dan otoritas tertingginya ada di partai politik.
Karena tidak dapat dukungan partai politik, siapa pun, sekuat apa pun kekuatan elektabilitas dan dukungan partainya, maka dia tidak bisa naik ke dalam arena pertarungan.
Saya kira kekuatan relawan itu diperlukan.
Sebagai daya tekan tanda petik untuk mengimbangi hegemoni kekuatan partai dalam proses kandidasi.
Nah, untuk menjawab pertanyaan Nana yang menarik tadi, sejauh mana kekuatan Pak Jokowi, saya kira di luar, saya ulangi, di luar kekuatan misalnya pertemuan para ketua umum.
Pak Jokowi berpotensi mengumpulkan, masih memiliki otoritas dan pengaruh, apalagi beberapa ketua umum menjabat di menteri, menjadi pembantu presiden.
Misalnya, katakanlah, tersimpanglah, terpisahlah antara Pak Jokowi dan PDIP.
Kalau bergabung satu partai kan jelas siapa yang akan didukung.
Tapi kalau ternyata tidak bersama PDI Perjuangan, maka Jokowi sebagai aktor politik sekaligus yang sedang menjabat sebagai presiden berpotensi untuk mengumpulkan partai-partai di luar PDI Perjuangan, katakan misalnya saya sebut saja apa namanya Golkar.
Kemudian sekarang sedang mereka bertemu itu Partai Amanat Nasional, Partai Persatuan Pembangunan, dan PKB, partai-partai dalam pemerintahan.
Itu berpotensi bersama Jokowi membuat poros koalisi tersendiri.
Nah, itulah kekuatan Jokowi.
Di saat yang sama, kalau kita bikin triple kekuasaan ini karena ada Jokowi sebagai aktor politik, kemudian ada partai-partai yang sekarang sedang berputar juga mencari dinamika politiknya untuk mencari figur-figur yang berpotensi kuat menang, di saat sama ada kekuatan relawan.
Relawan ini secara kualitatif dia bisa mempengaruhi, mengimbangi seperti pengalaman 2014, 2019 kekuatan partai.
Secara kuantitas, secara kekuatan real nanti ya bisa menjadi mesin politik potensial bersama partai-partai.
Tentu seperti Projo dan beberapa partai bisa, beberapa relawan tentu bisa diandalkan.
Tetapi lagi-lagi saya kira semuanya, semua baik Pak Jokowi, baik Projo yang sekarang maupun partai-partai lain, semuanya masih akan melihat perkembangan.
Dua perkembangan hal penting, perkembangan pergeseran peta elektoral, kekuatan potensi kemenangan.
Apakah figur A, B, C, D?
Karena masih hampir 2 tahun, itu sangat menentukan nanti dinamika dukungannya.
Kemudian posisi pengaruh Pak Jokowi sendiri di pemerintahan.
Apabila tingkat kepuasan publik kepada Pak Jokowi stabil tinggi, itu juga akan mempengaruhi Pak Jokowi semakin kuat pengaruhnya.
Pun bisa sebaliknya.
Yang ketiga saya kira juga sikap sikap partai itu juga mempengaruhi.
Jadi dinamika ini sangat berpengaruh.
Kita tidak bisa melihat politik hari ini akan sama tahun depan, akan sama menjelang.
Tetapi untuk signal hari ini cukup jelas dan lumayan terang untuk kita analisa terkait dengan statement Pak Jokowi di forum Projo dan sikap Projo pada.
Saya mau tanya nih ke Pak Budi.
Jadi kalau saya bisa recap tadi yang disampaikan oleh Mas Hanta bahwa relawan ini menjadi alat daya tawar barunya Pak Jokowi begitu ya.
Menjadi mesin politik yang bisa dikonsolidasikan dengan partai-partai yang mungkin berbeda ataupun punya pandangan yang sama dengan Pak Jokowi untuk.
Ya. Kita belum tahu calonnya siapa karena masih belum jelas elektoralnya. Tapi saya mau tanya ke Pak Budi.
Menarik sekali kemarin pada saat berpidato Presiden Jokowi sempat mengatakan ojo kesusu, jangan tergesa-gesa.
Minta relawan bersabar meski mungkin ada calon yang kita dukung di sini.
Kalau di situ kita lihat menarik sekali bahwa hanya ada Gubernur Jawa Tengah Pak Ganjar Pranowo, kemudian ada KSP Pak Muldoko.
Tapi kalau dari survei yang paling bertengger di puncak survei saat ini adalah Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo.
Pak Budi, saya ingin tanya.
Apakah Anda dan relawan Projo menilai itu bentuk pesan dukungan kepada Ganjar Pranowo?
Begini, kita tidak bisa melarang publik atau masyarakat berspekulasi bahwa yang dimaksud Pak Jokowi dengan
Mungkin yang akan.
jadi kita harus mencari kesempatan yang bisa kita dukung

ada di sini
Data kita itu mengindikasikan bahwa Projo dan Pak Jokowi ini menyatu.
Nah, yang di situ, yang hadir di situ kan bukan hanya Pak Ganjar, ada Pak Muldoko, kan ketua panitia saya Panel Barus kan juga bisa yang dimaksud Pak Jokowi.
Atau Pak Jokowi sendiri, begitu loh.
Mungkin.
Ini kan masih bahasa-bahasa kalbu dan penuh.
Semiotika gitu.
Jadi bahwa.
Bahwa menjadi kontroversi atau menjadi apa, menjadi polemik, menarik perhatian, ya publik menafsirkan.

Yang menyimpulkan bahwa Pak Jokowi memberi restu ke Ganjar, silakan aja.
Tapi kan di situ ada Pak Muldoko, ada Jokowi sendiri.
Bukan ada saya, walaupun saya nggak mau kan saya hadir di situ.
Walaupun saya nggak mau, begitu loh.
Oke, jadi silakan saja publik menafsirkan.
Nanti saya akan tanya lebih dalam bagaimana tafsirannya relawan Projo dengan pernyataannya Pak Jokowi itu.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu, jangan ke mana-mana.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Dan kita akan lanjutkan perbincangan kita dengan para narasumber.
Ada Budi Arie Setiadi, Ketum Projo, dan ada Hanta Yuda, Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia.
Saya mau lanjut dulu ya ke Pak Budi ya, baru nanti Mas Hanta bisa menganalisis.
Pak Budi, sebetulnya seberapa dekat relawan Projo dengan Ganjar Pranowo?
Loh, kan kita sama-sama berjibaku, sama-sama Mas Ganjar waktu memenangkan 2014.
Sebagai gubernur Jawa Tengah kan Pak Mas Ganjar kan sangat mendukung Pak Jokowi.
Dengan pencapaian yang luar biasa di Jawa Tengah loh.
Itu kan ada peran dan kontribusi Mas Ganjar gitu loh.
Sehingga Mas Ganjar juga punya hubungan emosional dengan kami. Begitu loh.
Suara-suara di relawan akar rumputnya Projo kabarnya ke Mas Ganjar semua, itu betul, Pak?
Ya kalau Jawa Tengah, Jawa Timur ya sebagian ya bagian besar ya walaupun yang lain masih waktu lah.
Kita kan pokoknya prinsipnya begini.
Projo ini ikut.

Dan patuh pada perintah dan komando Pak Jokowi.
Kalau Pak Jokowi bilang ojo kesusu, jangan dulu dulu.
Ya Pak, siap.
Projo baru akan menentukan siapa capres yang akan kita dukung.
Setelah dapat perintah dari Pak Jokowi.
Dan kita siapkan hasil rakernas sore ini yang baru ditutup itu.
Menghasilkan kesepakatan dari seluruh peserta Rakernas.
Bahwa kita akan membentuk atau membuat wadah namanya musyawarah.
Menghasilkan kepemimpinan nasional pasca Pak Jokowi.
Musyawarah rakyat itu nanti akan merekrut ataupun menjaring capres-capres atau bagaimana?
Gini, dalam pidato di Rakernas 5 Projo kemarin, Pak Jokowi sudah mengatakan bahwa
Projo, Pak Jokowi akan tanya ketua umum Projo dulu.
Ketua Umum Projo, akhirnya juga kita menanyakan Pak Jokowi, kita bilang saya akan menanyakan ke rakyat.
Karena Pak Jokowi bilang bahwa saya bukan tipe orang yang memutuskan sendiri.
Mendengar rakyat.
Dan kita karena kita meyakini begini loh, Mbak.
Pak Jokowi itu adalah orang yang sangat mendengar keinginan rakyat.
Karena itu kita meyakini bahwa pilihan rakyat adalah pilihan Pak Jokowi.
Oke, Mas Hanta, tadi sudah dibocorkan sebetulnya oleh Pak Budi bahwa
Ada beberapa suara di akar rumput.
Relawan Projo di Jawa Tengah, kemudian Jawa Timur.
Itu dekat ataupun mendukung Pak Ganjar.
Pernyataannya Pak Jokowi itu message-nya kuat sekali.
Bentuk dukungan terbuka kepada Ganjar Pranowo atau hanya apa?
Atau hanya ingin mencuri perhatian atau testing the water atau apa sih Mas Hanta?
Kalau tema CNN ini kan kode Jokowi dukung Ganjar. Saya
Tapi kodenya terlalu terang.
Tapi ada poin.
Kalimatnya ojo kesusu.
Dan meskipun yang kita dukung ada di ruangan ini.
Nah, saya mau menganalisa itu secara singkat.
Jadi kode ini terang dan jelas sebenarnya.
Tetapi belum diputuskan, belum dibungkus.
Jadi masih mungkin ada perubahan gitu.
Dalam politik, kata dukung itu kan merupakan bobot politik tertinggi.
jadi dalam politik elektronik
dukung itu jelas ya
jadi dalam politik elektronik
Dukung itu jelas.
jadi dalam politik elektronik
dukung itu jelas ya
jadi dalam politik elektronik
dukung itu jelas ya
Tadi kan Nana di awal pertanyaan Prof sudah mengatakan pilihannya di Jawa.
Kemudian ada kehadiran Ganjar.
Kemudian ada signal kuat dari Pak Jokowi.
Meskipun Mas Budi Ari bilang di sana hadirnya ada Pak Jokowi, ada Pak Mas Budi sendiri, seterusnya.
Ya kalau kita bicara ya kemungkinannya Pak Jokowi dan.

Poin pentingnya itu kan satu ke sana.
Meskipun ada nama lain yang berdasarkan politik, berdasarkan elektabilitas data-data survei yang bisa menjadi pegangan itu kan ada Ganjar, kemudian Prabowo, Anies.
Kalau kita urutkan ya pasti Ganjar lah yang paling mungkin, yang paling dekat yang dengan Jokowi.
Itu satu sisi.
Tapi ojo kesusu itu penting. Kenapa itu penting disampaikan Pak Jokowi?
Satu, untuk menjaga dinamika situasi politik nasional kita.
Apalagi misalnya ada persoalan ekonomi, persoalan minyak goreng, BBM, dan seterusnya.
Itu penting dijaga.
Kalau ternyata itu dikesankan Pak Jokowi terlalu mementingkan urusan politik penggantinya beliau, itu kan tidak baik.
Dan itu berbahaya secara persepsi publik bagi Pak Jokowi sebagai presiden.
Itu satu. Yang kedua, Jokowi saya kira tidak menutup peluang lain.
Meskipun ada kode kepada Ganjar, ada kemungkinan bukan Ganjar.
Kenapa? Karena menunggu dinamika politik elektabilitasnya.
Kalau Ganjar satu tahun menjelang atau 3 bulan lagi tiba-tiba drop, elektabilitasnya turun, saya kira Pak Jokowi realistis.
Orang yang akan didukung adalah orang betul betul akan menang yang bisa meneruskan visi dan programnya.
Bisa jadi bergeser kepada nama lain.
Jadi yang dipantau perkembangan kedua adalah memantau perkembangan elektabilitas.
Kalau Ganjar stabil bahkan bisa naik dari Pak Jokowi trennya, mungkin arahnya ke sana.
Dan ketiga adalah membaca dinamika perkembangan.
Di partai. Dan ini penting kalau kemudian Pak Jokowi terang mendukung Ganjar, itu agak berbahaya juga.
Karena PD Perjuangan, partainya Pak Jokowi belum memutuskan.
Dan ada nama Mbak Puan Maharani yang cukup kuat santer disebut di PD Perjuangan.
Sehingga penting untuk memberi bola tanggung.
Kodenya ini kalau sepak bola ya bola tanggung.
Belum ditendang ke gawang.
Tapi sudah disiap-siapkan sedikit di garis kotak penalti lah kira-kira gitu.
Oke. Jadi preferensinya tapi kodenya memang ke Ganjar Pranowo begitu ya?
Kodenya ke sana, bukan ke Mas Budi Ari.
Bukan ke Mas Budi Ari, bukan ke Pak Muldoko.
Tapi memang kotak penaltinya itu saat ini preferensinya adalah Ganjar Pranowo begitu ya Mas Hanta ya?
Ya, kodenya ke sana kalau saya baca.
Saya kira tidak terlalu sulit untuk membaca kode atau signal yang dikirim oleh Pak Jokowi.
Meskipun itu bisa direvisi.
Karena itulah dibikin gantung.
Meskipun terang bola tanggungnya itu.
Pak Budi, saya ingin tanya ya.
Kalau Ganjar Pranowo tidak dicalonkan oleh PDI Perjuangan, kemudian Pak Jokowi tetap mencalonkan.
Bagaimana kemudian relawan Projo mewujudkan itu?
Gini, ini kan semua jangan spekulasi-spekulasi jika ini tidak dicalonkan ini.
Pokoknya kita seperti arahan Pak Jokowi, kalimat ojo ke susu apa?
Itu maknanya kita harus bereskan dulu berbagai persoalan-persoalan dihadapi negara ini.
Dua isu yang penting.
Yang melanda dunia.
Dalam kondisi saat ini.
Jadi pangan dan energi.
Itu dulu kita beresin.
Sambil kita mengamat.
Dan juga melihat perkembangan dan dinamika yang terjadi.
Baik di partai-partai.
Karena kan ada dua isu.
Satu, koalisi partainya.
Dan kedua figurnya.
Nah, ini kan 2024 perlu racikan yang pas lah.
Gitu. Jadi nggak, Mas Hanta nggak usah serius.
Jadi bukan saya memang pasti.
Memang kita nggak bisa menyalahkan juga siapa pun untuk berpersepsi bahwa yang dimaksud itu Pak Ganjar.
Karena kita tahu bahwa Pak Ganjar ini kan di front row survei udah luar biasa.
Dan elektabilitasnya tinggi.
Bagi kami, nanti apa pun perintah Pak Jokowi untuk mendukung siapa pun, kita akan dukung.
Kita kan perintah Pak Jokowi itu harus kita laksanakan dengan sebaik-baiknya.
Mas Hanta singkat saja ya.
Saya kira memang itu tujuan Mas Budi Ari, biar kita terbentuk persepsi kode itu diarahkan ke Mas Ganjar.
Mas Budi Ari ini pura-pura malu aja, padahal sebenarnya memang pengen kasih kode Ganjar.
Oke, Mas Hanta, singkat saja ya. Saya harus tanya pertanyaan ini karena penting.
Kenapa kemudian Presiden Jokowi berani mengeluarkan message yang seterang itu?
Saya kira karena waktunya tidak lama lagi. Kita datang ke TPS bagi pemilih memang masih lebih hampir 2 tahun.
Tapi bagi aktor politik seperti Pak Jokowi, ketua umum partai, itu pemilu seperti bulan depan.
Sehingga mereka harus cepat cepat mengambil langkah. Ditambah saya kira belum dapat partai.
Pak Jokowi kan butuh orang untuk melanjutkan visi programnya. Sehingga ini perlu untuk disampaikan.
Yang kedua, partainya Pak Jokowi itu PD Perjuangan tidak bisa diandalkan sepenuhnya.
Sehingga Jokowi merasa penting untuk menyiapkan kapal alternatif kepada suksesornya.
Apakah siapa namanya, kita tidak bicara nama. Nah, karena itu penting juga untuk membuat peta politiknya seperti apa.
Ada perputaran partai-partai dukungan.
Karena kalau Jokowi sebagai presiden tadi sudah menentukan arah politiknya, saya kira itu akan menentukan peta politik akan lebih terang dan jelas lagi.
Siapa lawannya dan sebagainya.
Kan banyak aktor ini, baru bicara Jokowi sebagai kingmaker, nanti ada aktor-aktor di luar Jokowi yang sangat banyak sekali saya kira berpotensi.
Oke baik, kita tunggu nanti bagaimana konstelasi politiknya, apakah message ataupun kode dari Presiden Jokowi akan semakin terang terhadap relawan Projo dan juga kepada publik.
Karena sekali lagi tiket pencapresan itu datangnya dari partai politik ya, Pak Budi ya.
Jadi kalaupun Presiden Jokowi sudah memberikan endorsementnya, memberikan dukungannya, relawan Projo juga mendukung.
Tapi kalau partai politik tidak memberikan tiket, nah itu masalah baru akan muncul. Apakah Presiden Jokowi akan menyiapkan tiket mengkonsolidasikan koalisi partai untuk kepada calon suksesornya?
kita enggak tahu
Nantinya konstelasi politik akan semakin menghangat.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Ketum Projo Budi Arie Setiadi dan juga Mas Hanta Yuda, Direktur Eksekutif Poltracking Indonesia.
Luar biasa sekali analisisnya. Nanti kita ketemu di analisis berikutnya, di diskusi berikutnya.
Sehat selalu Mas Hanta dan juga Pak Budi.
Terima kasih, Nana.